Kolaborasi swasta dan BUMN untuk mempercepat ekosistem kendaraan listrik yang terintegritas.
Diwujudkan hari ini.
Elektrum, perusahaan patungan Gojek dan TBS Energi Utama,
Bekerja sama dengan Pertamina, Gogoro, dan Gesit Bersinergi.
Mengembangkan ekosistem kendaraan listrik di Indonesia.
Kolaborasi ini bertujuan menjadikan Indonesia sebagai pemimpin di industri kendaraan listrik global.
Peluncuran kolaborasi ini dihadiri Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Ditandai dengan hadirnya layanan Go Ride Electric di aplikasi Gojek.
Untuk uji coba komersial di wilayah Jakarta.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi menghargai keberanian perusahaan-perusahaan.
Yang berkolaborasi hari ini.
Dalam pengembangan ekosistem kendaraan listrik dari hulu ke hilir.
Pemerintah sangat serius untuk masuk kepada energi baru terbarukan.
Termasuk di dalamnya adalah menuju kepada kendaraan listrik.
Oleh sebab itu saya sangat menghargai keberanian perusahaan-perusahaan.
Yang tadi saya sebut.
Para CEO-nya masuk dari hulu sampai hilir untuk memulai.
Membangun ekosistem kendaraan listrik.
Menanggapi hal tersebut,
Electrum berkomitmen akan memperluas uji coba komersial penggunaan kendaraan listrik roda 2.
Dan akan terus dikembangkan secara bertahap hingga ribuan unit di sepanjang tahun 2000.
Kita ingin melakukan manufaktur pembangunan semua di Indonesia.
Dengan nantinya bisa ekspor ke luar negeri.
Jadi inginkan balik lagi pemerintah menginginkan tahun 2030.
Seluruh listrik motor di Indonesia itu motor listrik.
Jadi kita adalah bagian dari solusi itu.
Pemanfaatan motor listrik dapat diterima dengan baik oleh mitra driver dan konsumen.
Atau menghemat 500 sampai 700 ribu dalam sebulan.
Kalau kita lihat sih ya.
Tentunya yang sering tonjolkan sekarang dan tentunya yang sangat penting itu adalah.
Menciptakan kendaraan yang lebih ramah lingkungan.
Itu yang pertama.
Tapi kedua, kami juga lihat bahwa dari sudut pandang user experience.
Atau pengalaman dari konsumennya itu.
Motor listrik itu sebenarnya.
Banyak positifnya, banyak unggulnya dibandingkan motor bensin.
Dari tarikan yang lebih mulus, suara yang nggak bising.
Dan tentunya dari sudut pandang biaya operasional juga bisa lebih murah.
Perusahaan gabungan Gojek dan TBS ini sudah memiliki rencana.
Membangun manufaktur motor listrik, teknologi, pengemasan baterai.
Infrastruktur penukaran baterai.
Dan pembiayaan untuk memiliki kendaraan listrik.
Kolaborasi dari keempat perusahaan ini akan mendorong pembangunan.
Dan pionir infrastruktur kendaraan listrik di Indonesia.